Teman-teman bertanya tentang bagaimana cara pindah memilih dari satu kota ke Melbourne atau sebaliknya dari Melbourne untuk pulang atau ke kota lain, tempat lain.
Kesiapan ya dari infrastruktur teknologi yang melingkupi dari negara tersebut.
Turunnya produktivitas, luas panen, serta meningkatnya hama atau organisme pengganggu tanaman.
Setelah beli beras dia balik ke kios.
Sebagai orang-orang dengan pola pikir yang
Dan akan semakin bertambah mendekati hari Lebaran.
Nggak ada ngebentuk. Udah aja, jalanin aja gitu kak. Udah. Gua.
Untuk berinvestasi di sektor perumahan. I think compelling educational institutions, particularly the larger ones, to invest in housing is important.
Dengan visual yang unik dan perpaduan rasa minuman yang enak, kafe ini tidak hanya digemari oleh anak-anak, namun juga orang dewasa.
Nah, mungkin bisa diceritakan juga Mbak, karena ini adalah puasa pertamanya, Ramadan pertamanya di Barcelona.
Sementara untuk bagian strap atau tali jam tangan menggunakan.
Bapak-bapak ya 98 atau 2000.
Undang-undang anti diskriminasi.
Yang dan terdaftar gitu, sehingga masyarakat yang tadi literasinya masih rendah.
Konsep pembangunan sering kali bertabrakan.
Ya, memang bulan Maret yang lalu ya, yang lalu.
Orang Makassar itu sudah datang dari awal.
Kalau misalnya daerah yang sudah biasa menghadapi kebakaran hutan.
Pak Sandi tadi sempat menyebutkan soal kawasan ekonomi khusus.
Karena tidak memenuhi syarat-syarat terhadap dilaksanakannya KLB.
Kalau misalnya ngomongin dana tadi ya.
Ini generasi kedua, kita kan generasi kedua.
Saya bilang juga bahwa ini berangkat dari surat-surat.
Jadi dia dimasak dengan wajan yang pipih gitu.